Kepolisian Daerah Jawa Timur Jumat pagi resmi mengumumkan penetapan Veronica Koman tersangka kasus penyebaran hoax dan provokasi kasus Papua masuk dalam daftar pencarian orang Kepolisian Republik Indonesia.
Penetapan status daftar pencarian orang untuk Veronica Koman disampaikan langsung Kapolda Jatim, Irjen Polisi Luki Hermawan di Gedung Tribrata Mapolda Jawa Timur, Surabaya.
Penetapan ini dikeluarkan sesuai dengan prosedur hukum karena pihak tersangka hingga pemanggilan pemeriksaan untuk kedua kalinya tidak hadir.
Kemarin setelah melakukan gelar di Bareskrim, ya, dengan Hubinter, dengan Kabareskrim, bahwa kami sudah mengeluarkan DPO, ya, yang nanti kami akan tunjukkan, dan surat untuk permintaan red notice.
Yang mana kemarin dari hasil gelar pihak Hubinter.
Dan melalui Interpol sudah berkomunikasi dengan Kementerian Luar Negeri dan dengan KBRI, dan saya mendapat kabar Veronica sudah ada komunikasi langsung dengan pihak KBRI.
Isi komunikasinya kami tidak tahu, tapi sudah ada komunikasi.
Dan saat ini kami sudah mengeluarkan DPO.
Yang mana kemarin sudah melakukan upaya paksa ya, dari pihak penyidik, yaitu melakukan pencarian ke rumah yang di Jakarta dan melakukan penggeledahan.
Demikian, dan pada saat mencari yang bersangkutan tidak ada, dan kita melakukan penggeledahan, dan dari situ akhirnya kami mengeluarkan DPO.